Kok ada lebam di pipi?
Semalam saya jatuh kepleset, Pak.
Udah berobat sana.
Kok nggak kelihatan?
Si Boy udah berangkat ke kampus, Pak.
Sih, Pak.
Kalau aja lu gak celakain Bi Salma.
Orang yang udah gue anggap.
Seperti keluarga gue sendiri.
Bye.

Thank you.
Gue bisa aja balikin ini kalung.
Tapi dengan satu syarat.
Lo harus ikut sama gue.
Gue gak ketemu sama cowok nyebelin itu.
Gue jadi gak usah berurusan dengan dia.
Terus mungkin kalung gue masih ada di gue sekarang.
Gue harus dapetin kalung gue balik dari cowok nyebelin itu.
Bukannya lebay. Ini tuh.
Namanya sahabat terlalu.
Sayang sama sahabatnya.
Begitu dibilang lebay.
Ih, ada misrong atau encombrong.
Tapi emang beneran lu nyamperin ke markasnya serigala?
Gue terpaksa datengin mereka karena gue harus ngasih mereka pelajaran.
Mondi udah kelewatan banget.
Kayaknya gue gak perlu jawab pertanyaan lo yang ini deh.
Kalau gue kalah, apa mungkin gue ada di sini sekarang?
Gak mungkin boy kalah.
Gue sampai ketawa dengan pertanyaan lu, tau gak?
Kalau dia kalah, berarti dia sia-sia dong berguru sama gua.
Udah deh, cobrong.
Misro berisik aja dari tadi.
Suaranya kecil, kecil.
Kayak kampung lu doang gede.
Udah, ini udah malam banget, udah larut.
Mendingan kita pulang ke rumah masing-masing ya.
Dengar semua kan?
Boy bilang kita udah boleh pulang ke rumah masing-masing.
Alhamdulillah juga kita nemuin sahabat kita dengan keadaan sehat.
Dan misinya si Misro ini sudah selesai.
Oke nggak tuh?
Yuk balik yuk.
Jangan lupa lu pulang ke rumah mandi air hangat.
Malah dikupruk-kupruk biar lu besok nggak meriang.
Ini kenapa ya mobil gue?
Kok kayak ada yang aneh.
Coba deh gue minggir dulu.
Ada apa lagi sih?
Ban gue kempes lagi.
Kenapa sih gue apes banget?
Kemarin hari pertama kuliah.
Gue ketemu sama cowok paling nyebelin sedunia.
Terus hari ini ban gue kempes.
Oh, apa jangan-jangan cowok yang kemarin nyebelin banget itu pembawa sial?
Bener, kenapa sih?
Ini minumannya, Mbak.
Kok ada lebam di pipi?
Ini Pak, semalam saya jatuh kepleset, Pak.
Udah berobat sana.
Kok nggak kelihatan?
Si Boy udah berangkat ke
Kampus, Pak.
Ada apa lagi?
Kerja sama keluarga.

Kalau boleh saya kasih saran, Pak.
Kalau bisa, Bapak jangan sibuk dengan pekerjaan Bapak.
Luangkan waktu sedikit buat Den Boy.
Kasih perhatian gitu, Pak.
Maaf banget loh, Pak.
Perhatian bagaimana maksud Bibi?
Bukannya semua yang diinginkan Boy.
Apa yang dia mau?
Saya berikan, Bi.
Saya itu bekerja dari pagi, siang, hingga malam.
Hanya buat dia.
Boy itu adalah anak satu-satunya saya, Bi.
Jadi saya pasti akan membahagiakan dia.
Kalau saya sudah lancang.
saya lanjut kerja
benar benarnya dia lagi dia lagi
gila semua kan
benar benar ini harus saya kasih pelajaran
Eh, bener-bener ya dia lagi, dia lagi.
Ah, bener-bener nih harus gue kasih pelajaran.
Motor yang tadi ya, Bang.
Nah, Bang, itu bang motornya.
Cepet samperin, samperin cepetan.
Bang, bang, bisa cepetan dikit gak sih bawa motornya?
Ini udah maksimal, Neng.
Aduh, maksimal, maksimal. Nah, ini tuh pelan banget.
Namanya juga motor Kang Ojek. Beda dengan motor itu, Neng.
Kok abang malah bangga sih?
Bangga dong, jelas beda, Neng.